Kobaran api langsung meluluh lantahkan ratusan lapak di Pasar Kertosono, Kabupaten Nganjuk, Minggu malam.
Tiupan angin dan banyaknya barang mudah terbakar di dalam bangunan membuat api semakin meluas ke seluruh pasar.
Pedagang dan warga pun panik berusaha menyelamatkan barang dagangan.
Dengan mendobrak pintu tralis dan mengeluarkan barang dagangan ke jalan.
Sekitar 6 unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi untuk menjinakkan api.
Namun banyaknya barang di dalam pasar serta banyaknya warga yang menyaksikan membuat petugas kesulitan menjangkau titik api.
Diduga kebakaran terjadi akibat hubungan pendek arus listrik di salah satu lapak.
Untuk sementara waktu kita masih ada investigasi dari semua pihak.
Baik itu dari
Petugas pemadam kebakaran yang dikomando oleh Satpol PP maupun dari
Kepolisian sekarang ini masih investigasi penyebabnya. Hingga Minggu dini hari, puluhan
Petugas dan warga terus berjibaku memadamkan api yang terus menjalar agar.
Tidak menyebar ke permukiman warga. Meski tidak ada korban jiwa, kerugian ditaksir.
Mencapai miliaran rupiah. Agung Wibowo, Nganjuk.